Kalau untuk per bulan kita di putarannya itu sekitar plus minus sekitar 100 ekor aja.
Untuk titik tertinggi itu ada di Idul Adha.
Kang, untuk jelang Idul Adha ini ada buka web nggak supaya
Kita buka di TikTok.
Kemudian di Tokopedia juga ada.
Kemudian juga di Instagram kita punya.
Dan untuk web, untuk tahun kemarin itu kita aktifin.
Untuk di Subang itu hampir marketnya itu
Untuk sisanya itu karena dulu pernah punya basic di Bekasi dan sekitarnya.
Jadi kita juga melakukan pengiriman ke Bekasi, ke Jakarta, ke Bogor, juga ke Bandung.
jadi kita juga melakukan pengiriman ke bekasi ke jakarta ke bogor juga ke bandung